Adu mulut antara petugas kepolisian dengan simpatisan Front Pembela Islam.
Sempat terjadi saat melarang sejumlah ibu yang membawa anaknya hendak menginap di Terminal 3.
Bandara Suta, Tangerang, Banten, Senin malam.
Sementara itu puluhan simpatisan Rizieq Shihab terlihat sudah berkumpul di Masjid Sholahuddin Al-Ayubi.
Yang berada di areal parkir Terminal 3 Bandara Soetta sejak Senin sore.
Para simpatisan ini datang dari berbagai wilayah se-Jabodetabek.
Rencananya, mereka bermalam di Masjid Solahuddin Al-Ayubi.
Sementara itu, petugas gabungan masih berjaga untuk mengantisipasi datangnya para simpatisan.
Yang akan datang langsung menjemput Rizik Sihab.
Bandara dalam rangka menjemput Habib Rizieq ya, karena kan yang mau menjemput banyak sekali.
Jadi kalau saya datangnya pas waktunya misalnya subuh atau jam 6, kita takutnya nggak bisa masuk karena mungkin banyak yang penjemput.
Di Bekasi, Jawa Barat.
Dengan menggunakan 3 unit bus.
Ratusan warga dari wilayah Tambun Utara, Bekasi, Jawa Barat bertolak menuju Bandara Soekarno-Hatta.
Massa terdiri dari perwakilan elemen masyarakat dan organisasi Islam di Bekasi.
Massa akan mengawal Rizieq Shihab dari bandara ke markas FPI di Petamburan, Jakarta Pusat.
Kita sebenarnya ngejemput beliau.
Beliau nanti setelah turun mungkin dari pesawat.
Masuk ke terminal nanti bareng bersama beliau dan insya Allah ke Petamburan.
Tempat kediaman beliau di Jakarta.
Diagendakan, Rizieq Shihab bersama keluarganya akan tiba di Indonesia pada Selasa pagi.
Dengan menggunakan pesawat Saudi Airlines.
Tim Liputan CNN Indonesia.